Mana kamu, Restu? Habis nyari Asma, tapi nggak ketemu, Abah. Asma, Asma. Harus bagaimana lagi atuh Abah teh?
Abah teh ngadepin si Asma teh, aduh.
Tumben Mas Kevin zikir.
Mas Kevin teh sarapan dulu ya.
Simpen aja dulu.
Aku bisa sendiri kok.
Makasih ya udah.
Mau nanya sama Mas Kevin tentang.
Omongan yang waktu itu.
Soal pernikahan kita.
Maafin atas semua yang udah terjadi.
Sekarang lebih baik kamu nggak usah memikirkan.
Untuk menikah dengan aku.
Aku belum mau memikirkan itu.
Lebih baik kamu cari orang lain aja.
Bakal nunggu sampai kapan aja.
Yang penting menikahnya sama Mas Kevin.
Karena sekarang aku hanya
Mendekatkan diri kepada Allah.
Aku nggak mau lagi.
Dekat dengan perempuan-perempuan yang bukan.
Ibu teh harus segera melakukan sesuatu.
Ada apa lagi sih?
Asma udah gak ada di sini.
Kamu jangan ganggu saya terus dong.
Ibu, ini teh bukan soal Asma, tapi soal Mas Kevin.
Ada takut Mas Kevin teh jadi gila.
Kamu jangan ngomong sembarangan.
Mas Kevin teh jadi aneh aneh banget, Bu.
Soalnya tadi pagi Alia teh perhatiin kerjaannya cuma zikir aja.
Ya, Alda takut aja Mas Kevin teh jadi frustasi gara-gara Asma.
Terus jiwanya terganggu.
Eh, ngomong sembarangan. Orang yang berzikir itu tandanya batinnya sehat.
Yang jiwanya terganggu kan kalian.
Ya, ada apa, Dek?
Cepet, cepet. Ini teman saya pingsan, saya nggak tahu mesti gimana.
serahin semua yang mau punya
Cepetan dong. Cepet dong.
Cepat, lama banget sih. Celananya sekarang.
Cepetan semuanya, jangan bergerak ya.
Papa kenapa teriak-teriak?
Kenapa kamu takut deketin saya?
Anu, Pak, anu, Bapak.
Ya. Dek, dek.
Saya baru saja dirampok.
Bapak mau minta tolong?
Sini, sini, Asma bantuin ini ya, laporin ke polisinya.
Jangan, jangan, jangan. Terima kasih.
Biar nanti saya saja yang ke kantor polisi.
Taksi, taksi buat bapak.
Atau kenapa nggak Bapak aja yang cari taksi?
Lagi tinggal di tempatnya Abah.
Ambu teh nggak betah tinggal di sini.
Tempatnya kecil, sumpek.
Sini juga orangnya susah-susah lagi.
Ambu di situ aja ya.
Di rumahnya Kevin sama kamu ya.
Ya udah atuh Ambu.
Ambu teh kabur aja ke sini.
Si Abah di rumah terus.
Baik-baik aja.
Dukun pelet itu.
Alda teh bener-bener butuh sama dia.
Soalnya belakangan ini.
Kelakuannya aneh banget.
Udah gitu Mas Kevin teh jadi.
Tambah dekat sama Oma.
Ya, Ambu teh tahu sendiri kan.
Oma teh paling seneng sama Mas Kevin dan Asma.
Di sana teh kan banyak orang susah.
Pasti ada dukun peletnya.

Udah Ambu teh tanya aja sama tetangga.
Untuk melet si Mas Kevin meren.
Masa untuk melet Abah?
Ya iyalah atuh.
Kami warga di sini berharap.
Agar Abah mau mengajarkan kami mengaji.
Begini, Pak Deden.
Abah juga lah.
Ngajinya masih belum benar.
Cari aja atuh.
Guru ngaji mah yang lain.
Itu dia, Abah.
Banyak yang mampu.
Kan Abah tahu sendiri.
Warga di sini penghasilannya sangat terbatas, Abah.
Iya, Abah pikir-pikir dulu.
Ambu teh mau masak tapi garamnya habis.
Ya meuli atuh.
Ini istri saya, Pak Deddy.
Deden. Permisi ya, Bah. Iya.
Ambu sangat cantik ya.
Pasti dulunya lebih cantik.
Yang penting mah cantik hatinya.
Mbak, kalau orang pintar deket-deket sini di mana ya?
Kurang tahu, Bu.
Tahu nggak orang pinter deket-deket sini ada nggak?
Maksud Ibu paranormal?
Ya iyalah tuh, masa iya orang pintar matematik.
Lu tau nggak?
Tapi nggak tahu bagus apa enggak, Bu.
Kalau nggak dicoba gimana taunya tuh?
Nanti belok kiri, sebelah kanan jalan.
Itu rumahnya, Bu.
Silahkan duduk.
Terima kasih ya.
Si Oma.
Asma teh cuma ngebantuin manggil taksi.
Ya, Om suruh telepon polisi.
Ya biar saja aparat yang mengurusnya.
Ini ada sedikit uang untuk kamu.
Gampang, Om.
Semua juga bisa.
Asma teh pikir tadi diajak ke sini teh.
Untuk ngasih tahu sama para polisi itu.
Kalau Om teh beneran dirampok.
Kalau kamu tidak mau terima uang ini dari Om.
Sebagai tanda terima kasih Om.
Om anterin kamu pulang ya.
Om anterin ke mana?
Itu dia, Om.
Atau nggak usah deh.
Asma teh balik sendiri aja.
Kamu takut sama Om?
Om sama sekali.
Tidak punya niat jahat sama kamu.
Om juga punya anak.